Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif banyak bekerja sama dengan atlet dan gelaran olahraga.
Baik skala nasional maupun internasional untuk bisa mengembangkan pariwisata dan ekonomi kreatif di Indonesia.
Salah satu hal yang ditempuh adalah dengan menggandeng produk lokal dengan brand ambassador atlet bola dunia seperti Mesut Ozil.
Selain mengunjungi Masjid Istiqlal dan Pulau Bali, Mesut Ozil akan mengadakan coaching clinic untuk pemain muda Indonesia.
Ozil yang juga Direktur Kreatif Concave Asia diharapkan bisa memperkenalkan pariwisata Indonesia melalui olahraga, khususnya sepak bola. Tentunya ini diupayakan untuk kebangkitan pariwisata dan ekonomi kreatif kita. Mesut Ozil adalah sebuah nama yang sangat dikenal oleh Indonesia, betul? Betul. Dan banyak sekali penggemarnya di sini dan juga kami lagi mengembangkan.
Timur Tengah di mana dan pasar Eropa di mana nama beliau sudah sangat dikenal.